Aktor, kemudian penyiar radio juga zaman dulu tuh. Ya.
Kemudian apa namanya, penyiar televisi.
Dan yang sekarang kita akan ngobrol soal karirnya sebagai pelawak tunggal Indonesia.
Ini Panji kayaknya udah join nih, kita coba connecting ya.
Dengar suara gue nggak?
Apa kabar, Panji?
Baik, masih berusaha untuk kurus.
Masih berusaha untuk apa?
Kenapa? Gara-gara pandemi ini di rumah terus makan mulu ya?
Enggak, sebenarnya justru kan habis turun 13 kilo, tapi lagi pengen dipertahankan biar nggak naik lagi justru.
Wow, keren banget 13 kilo, ngapain aja?
Nggak ada, mungkin karena nggak ada kerjaan jadinya ya olahraga, kerjanya jogging, main bola, main basket, sendirian gitu-gitu.
Oke, wait, wait, mau pin komen dulu nih buat judul kita hari ini.
Judulnya Geliat Komika Lawan Corona.
Di tengah pandemi kayak gini, kerjaannya Panji nih ngapain aja sih?
Kerjanya Panji sih banyak bengongnya kalau awal-awal pandemi ya.
Tidur, banyak tidur, banyak bengong.
Tapi lama-lama gatel kan, gatel pengen apa ya, pengen ngelawak aja.
Jadi akhirnya untuk minggu-minggu awal bikin konten lucu-lucunya ya palingan lewat Instagram, lewat YouTube.
Lebih banyaknya di Instagram sih. Kemarin-kemarin bikin kayak live IG tiap malam, bikin Lila Show namanya.
Terus bikin konten-konten kolaborasi.
Sebenarnya harusnya sama penyanyi, tapi sayanya nyelip dan matah-matahin dengan lawakan gitu-gitu.
Jadinya nyari-nyari kelucuan aja sendiri.
Waktu itu kita pernah Skype di CNN Indonesia Connected ngomongin Instagram Live yang random sama orang.
Terus ngajak tebak-tebakan itu ya.
Lumayan random dan halu sih.
Tapi seru.
Kita tahu industri kreatif, industri hiburan sekarang struggle banget.
Udah nggak ada pertunjukan event.
Semua memanfaatkan media sosial.
Kalau dikit ya udah, wassalamualaikum ya kan.
Nah, kalau melihat industri kreatif di tengah pandemi seperti ini.
Jadi apa namanya? Jadi barang atau jadi bahan yang tampaknya bukan prioritas, jadi tersier gitu, tanggapannya Panji gimana sih?
nah sebenernya ya kayak gitu sih ya udah gak ada pertunjukan event semua memanfaatkan media sosial jadi kayak ya udah kalo followers lo banyak alhamdulillah kalau dikit ya udah wassalamualaikum ya kan
Tuh pernyataan bahwa hiburan itu jadi tersier, pengennya.
Tapi kalau yang saya rasain justru sebaliknya.
Jadi bahwa industri hiburan terdampak betul.
Tapi bukan berarti kemudian hiburan jadi pilihan ketiga atau kebutuhan ketiga gitu.
Karena konsumsi masyarakat terhadap hiburan tuh naik.
Justru karena pandemi. Jadi karena mereka mungkin stres, mungkin depresi, banyak yang sedih.
Tadi pagi aja baru aja ada DM yang bilang, "Bang Pandji, saya baru ada," jadi ada dia baru aja bercerai.
Di dalam pandemi, jadi mungkin udah buruk kondisi pernikahannya, terus pandemi memperburuk, terus dia cerai, terus dia bilang,
Konten-konten komedinya Mas Panji itu yang membuat saya merasa terhibur belakangan ini.
Jadi itu ilustrasi aja bahwa.
Dalam pandemi ini orang tuh banyak yang stres, banyak yang depresi.
Justru lagi nyari hiburan.
Saya juga nggak ngerasa itu jujur karena.
Penjualan tiket kemarin tuh yang kan saya ada show tuh di Istora tuh nanti 20 Desember.
Asumsi saya tiketnya nggak laku.
Kalaupun laku mungkin pelan penjualannya.
Tapi itu kemarin 3.300 tiket, harganya sampai 1 juta, ludes kurang dari 1 menit.
Terus kan saya bingung jadi ketika dibilang sama orang.
Ini kayaknya terdampak ya.
Jadi rasanya gini.
Kebutuhan untuk hiburan masih tinggi.
Tapi karena industri hiburan ini terdampak sama ketiadaan panggung.
Maka industri hiburan harus mencari solusi lain untuk menggantikan panggung fisik itu.
Karena nyatanya kebutuhan akan hiburan masih tinggi.
Kita yang mesti nemuin jembatan menuju ke masyarakat gitu intinya.
Tapi sejauh ini menemukan kesulitan kayak gimana, Ji?
Untuk nge-grab orang untuk bisa percaya.
Kalau kita akan ngejalanin protokol kesehatan.
Kita akan tetap ngegelar event ini dan kita akan tetap ngehibur banyak orang.
Kalau untuk di tour sih memang butuh usaha ya.
Jadi kami juga tadinya pengennya jalannya April.
Terus diundur ke Juni, terus diundur ke Juli, terus diundur ke Oktober.
Terus sekarang ke November.
mau mundur lagi nih
Iya, jadi November.
Itu adalah karena.
Kami tidak mau.
Memaksakan ketika kondisi kotanya nggak memungkinkan.
Jadi semua 7 kota yang akan terjadi di tahun ini.
Makassar, Denpasar, Balikpapan, Palu, Banda Aceh, Yogyakarta, dan Jakarta.
Adalah kota-kota yang udah mulai geser ke PSBB transisi.
Yang di kotanya izin acara udah mulai dikeluarkan.
Nah, kota-kota yang lain dari tadinya 20 itu terpaksa kami undur ke 2021 tanpa tanggal yang jelas.
Karena kami belum tahu.
Untuk kota yang udah PSBB transisi.
Baru kami mempersiapkan semua yang dibutuhkan kayak.
Kemarin baru aja kami umumkan kerjasama dengan Clue, Clue Smart City.
Mereka akan jadi partner resmi untuk teknologi keamanan COVID.
Mereka udah paling kompeten.
Terus itu dilakukan seluruh dunia nanti. Ini ya.
Dalam tour ini, betul sekali.
Nanti mereka akan jadi mitra kami di seluruh kota di dunia.
Dan untuk yang bikin protokol COVID-nya itu teman-teman dari
BEM Fakultas Kesehatan Masyarakat UI untuk yang di Istora.
Jadi yang bikin protokolnya orang yang kompeten.
Yang nyediain teknologinya orang yang kompeten.
Nah, dua ini jadi sesuatu yang kami sodorkan ke pemerintah kota, pemerintah daerah.
Menurut kami, ketika Anda kotanya udah mulai masuk ke PSBB transisi,
Bikin acara tuh kayak gini.
Ini yang kita mau sodori.
Jadi bisa jadi role model lah ya untuk penyelenggaraan event.
Harapannya bisa jadi contoh.
Stand Up World Tour lo yang akan datang nanti.
Sebelum-sebelumnya di masa PSBB kemarin.
Ada nggak sih kolaborasi-kolaborasi yang
Sudah berdatangan kemudian harus di cancel, harus dipospon dan segala macam.
Oh,
Sekali. Nggak ada cebongan.
Gila itu.
Kalau dihitung jumlah acara yang.
Pertama jumlah job ya.
Kalau jumlah job yang hilang banyak banget.
Jumlah event yang mundur banyak banget.
Ada sejumlah festival yang biasanya ada terus jadi nggak jadi gitu ya. Festival komedi itu sih.
Itu sih banyak.
Dan karena udah lewat cukup lama dan sejumlah kota udah mulai transisi.
Ada geliatnya untuk kembali nih acara-acara off air, tapi ya kita tunggu aja jadinya seperti apa.
Nah, kemarin selama masa PSBB nih.
Lo tetap nerima kolaborasi brand misalnya.
Susah nggak bikin kontennya?
Nah, untungnya enggak, karena kolaborasi brand itu biasanya datang justru setelah mereka melihat kita melakukan sesuatu.
Jadi kayak contohnya si Lila Show kemarin itu.
Itu kan tadinya kan emang cuman iseng aja pengen bikin acara lucu-lucuan tiap malam, konsistenin gitu.
Nggak mempertimbangkan hal lain, emang cuma pengen gila-gilaan aja.
Tiba-tiba ada brand ngeliat, brand tertarik.
Saya bayarin dong itu acara begituan.
gak ada yang ngeliat

Jadi kolaborasi-kolaborasi itu.
Apa namanya, image-nya mereka atau produknya mereka dengan kreativitas yang kita tawarkan gitu.
Jadi nggak susah.
Nggak susah ya.
Tapi gue nih kalau ngeliat temen-temen komika di sosial media, kayaknya tuh mereka gampang banget bikin konten.
Khususnya mungkin konten untuk sukarela ya, konten untuk layanan masyarakat, untuk ngingetin.
Orang soal corona dan segala macamnya. Sebetulnya lebih susah bikin konten untuk brand atau
Korporasi atau bikin konten yang layanan masyarakat ini yang biar gampang orang tahu?
Lebih gampang mana ya? Mungkin sih kalau dibilang lebih gampang ya, dengan tidak bermaksud untuk mengurangi.
Nilai dari keduanya, maksudnya apa namanya, penting dan nggak pentingnya. Tapi kalau dibilang lebih mudah sih lebih mudah yang
Bikin pesan sosial karena kalau udah hubungan sama brand kan ada guidelines dari brand, ada.
Approval dari brand. Kalau pesan-pesan dari masyarakat, pesan sosial itu kan datangnya.
Dari keresahan kami yang ingin disampaikan karena emang sama-sama ngerasa pesan ini penting untuk.
Digulirkan ke masyarakat gitu. Paling beratnya adalah di tahun.
Jawab dari apa yang kita sampaikan. Harapannya adalah ketika kita ngomong, ngomongnya didasari.
Dengan dasar yang kuat gitu. Oke, gue juga beberapa kali nonton Babe Cabita, terus Ernest, terus bahkan.
Seorang Kiky Saputri, Bintang Emon yang kita tahu cuma bercandaan nih kadang-kadang nih Kiki, tapi.
Akhirnya bikin konten yang ngena gitu ke masyarakat soal corona. Minimal kayak pakai.
Masker dan segala macam. Tapi kadang-kadang imbauan yang dikeluarkan sama teman-teman.
Stand upper nih sama teman-teman komika, kok kayaknya jauh lebih kena ya daripada gua nih keluar-keluar.
Di TV dengan imbauan formal dari pemerintah misalnya. Sebetulnya proses creative thinkingnya.
Tuh gimana sih teman-teman komika sampai ya ini harus bisa kena, outputnya memang harus kena ke masyarakat dan harus relate dengan yang apa yang terjadi sekarang?
Ya, rasanya kalau kita ngelihat bedanya pesan yang disampaikan oleh pemerintah kepada masyarakat.
Dibandingkan dengan komika kepada masyarakat. Salah satu cara kita bisa membedakannya adalah mungkin.
Kita pinjam sedikit istilah corporate ya, istilah corporate communication. Biasanya pemerintah.
Itu lebih ke push product, sementara Komika lebih kepada pull product. Push product itu pemerintah.
Pokoknya gue ada ini yang lu mesti tahu. Tapi komika itu bahkan bikin materi stand up tuh datangnya dari.
Keresahan. Nah, karena masyarakat itu keresahannya sama dengan komika dan komika terbiasa untuk
Memulai sesuatu berangkat dari keresahan, ketika komika yang mulai, jadinya pull product gitu.
Datangnya tuh pesannya tuh dari apa yang kita resahkan bersama ketika dilempar oleh komika.
Masyarakat ngerasa, nah dia ngomongin keresahan gue juga. Pemerintah tuh sering kali tuh ngomongnya
Itu push aja gitu. Jadi pokoknya kata gue gini, nah ini lu denger deh. Kalau misalkan pemerintah
Terbalik dan sebelum bikin campaign mikir sebenarnya keresahan masyarakatnya apa ya? Oh.
Gue berangkat dari situ. Mungkin pendekatan komunikasinya jadi lebih baik. Jadi intinya.
Karena komika terbiasa bikin materi stand up berangkat dari keresahan, ketika bikin pesan.
Sosial berangkatnya juga dari keresahan bersama, dan itulah kenapa jadi lebih dekat sama masyarakat.
Oke. Kalau nanti di World Tour yang bakal mulai November ini akan ada konten soal corona juga?
Mau nggak mau karena udah jadi bagian.
Dari kita kan. Nanti aja rasanya juga aneh sekali, kayak saat ini kami masih di.
keyakinan bahwa kelihatannya di sejumlah kota bakal 2 sampai 3 show untuk ngasih jarak kursi.
Supaya bisa setengah kapasitas gitu gedungnya. Jadi ketika kita bikin pertunjukan kayak di
Istora dua show gitu akan kerasa sekali jeda-jedanya gitu. Jadi orang tahu bahwa ini nggak mungkin.
Lupa bahwa dia dalam kondisi pandemi dan kalau nggak dibahas di panggung rasanya aneh dan.
Joke-joke tentang pandemi ini sudah saya kumpulkan, jadi kelihatannya sih akan keluar nantinya. Persiapannya.
Berapa lama sih untuk tampil 1,5 jam ya? Nulisnya sih sebenarnya setiap hari selama
Tahun. Dan udah dilatihnya kalau khusus yang Komoidoumenoi ini kelihatannya 4 bulanan ya.
4 bulanan. Dan sebenarnya seluruh setnya, rangkaian joke-nya 1 jam.
di desember karena kami berpikir waktu itu turnya mau apa ya itu udah kelar di desember karena kami berpikir waktu itu turnya mau apa ya itu udah kelar di desember karena kami berpikir waktu itu turnya mau apa ya
Jadi setnya harus kelar dari Desember. Jadi sebenarnya kalau untuk persiapan untuk
Manggungnya udah kelar, paling nambah-nambah job dikit. Sekarang yang lagi bikin pusing ini adalah.
Persiapan untuk jalanin turnya. Jadi lebih kepada koordinasi dengan Pemkot, Pemprov, dengan teman-teman.
Mahasiswa setempat untuk bantu kita bikin protokol dari Kesmas atau Fakultas Kedokteran gitu-gitu sih.
Teaser dong jokes soal atau stand up, materi stand up lo soal corona. Topiknya aja ya, kalau dibahas pasti pada tersinggung nih masyarakat.

Di Komoidomono ini udah saya bilang berulang-ulang, ini adalah pertunjukan yang paling beresiko.
Pak, karena dia ditulis paling nggak peduli sama perasaan orang. Tapi bukan berarti emang pengen niatnya jahat ya, lebih kepada kemarin itu gue bikin pertunjukan, gue hati-hati banget tuh.
Nulis joke-nya tuh. Pengennya sih nggak menyinggung orang. Ini pertunjukan paling aman, paling mikirin perasaan masyarakat.
Pas itu dibawakan, ternyata tetap.

Betul. Kita akan ngomongin soal senjata orang tersinggung, yaitu UU ITE.
Terus apa yang mesti dilakukan ketika orang tersinggung.
Terus isu apa aja sih yang bikin orang tersinggung?
Saya akan nyentuh nyentuh isu agama, isu sosial, dan segala macamnya.
Jadi ya akan seru.
Tapi ya gitu, kalau tahu Panji cuma dari TV.
Panji di TV main aman, nggak pernah jadi diri sendiri.
Jadi kalau taunya Panji di TV, jangan beli tiket, ntar kaget.
Nanti tiba-tiba kejang-kejang.
Wah, apa ini gitu dia. Kenapa bukan Pandji yang ku kenal gitu ya? Iya.
Iya, kaget dia.
Eh, tapi kan udah bertahun-tahun ya, udah 5 tahun ya stand up. Apanya?
Sebentar, kalau world tour-nya udah dari tahun 2000.
Tahun berarti.
Enam tahun ya.
Udah 6 tahun nih, udah keliling dunia dengan materi-materi yang cukup nyentil lah untuk masyarakat Indonesia khususnya.
Ada optimisme yang Panji akhirnya temuin gak sih dari para penonton ini yang akhirnya
Kayak membuka mata mereka, ternyata kan ada orang dari luar negeri.
Maksudnya ada teman-teman yang dari tinggal di luar udah lama nggak ke Indonesia.
Oh, ternyata sekarang di Indonesia kayak gini nih.
Jadi mereka tahu harus apa.
Dan segala macam.
Ya, kalau optimisme nggak tahu juga ya, karena
Saya juga kalau stand up kan nggak pernah berharap.
Mau ngasih optimisme ya, tugas kami sebagai pelawak kan cuma bikin orang ketawa.
Jadi sebenarnya sih harapan pertama mereka terhibur.
Ada efek sampingan yang saya memang harapkan terjadi, yaitu wawasan mereka jadi terbuka terhadap Indonesia.
Bahwa pada akhirnya mereka mau optimis atau misalnya pesimis, itu mah balik lagi ke mereka.
Saya cuma pengen mereka tahu di Indonesia tuh sekarang seperti ini dan ada cara pikir seperti ini yang pengen saya sampaikan ke teman-teman.
Jangankan oleh orang Indonesia yang di luar negeri.
Orang lokal di luar negeri ketika nonton saya bawain isu-isu seperti ini banyak yang cukup terkejut.
Waktu saya bangun di Jepang.
Ada beberapa orang Jepang nonton.
Salah satunya ada perempuan.
Mungkin umurnya sekitar 40.
Dia bilang dia pernah kerja di Indonesia.
Terus dia bilang.
Saya sih terus terang kaget.
Ngelihat ada pelawak Indonesia tuh ngomonginnya isu HAM.
Isu pembantaian 65.
Dia membuat dia berpikir.
Kelihatannya Indonesia ini udah mulai progresif gitu.
Terus waktu saya di Afrika Selatan.
Juga ada orang Afrika Selatan yang bilang.
Walaupun dia orang Afrika Selatan.
Itu tetap bisa mereka pahami.
Keresahannya sama gitu.
Jadi memang ketika mereka jadi terpapar sama informasi baru yang saya kasih.
Emang itu ngebantu mereka untuk.
Bahwa pada akhirnya optimis atau pesimis itu sih.
Dibalikin ke yang nonton.
Eh, tadi udah laku, udah sold out ya berarti tiketnya? Belum, baru 3.

Dari rencana 7.500-an.
Yang periode pertama.
Kuotanya emang udah habis.
Udah habis dalam satu.
Dalam 3 jam.
Nanti tanggal 20 Agustus.
Bakal ngebuka penjualan lagi untuk Jakarta.
Makassar, Denpasar, Balikpapan, dan Palu.
Tanggal 20 Agustus jam 12 siang WIB.
Di mana belinya?
Tersinggung oleh Panji.com.
Oh, itulah ya.
Karena Anda akan menyinggung masyarakat ini ya.
Tersinggung oleh Panji.com.
Tiketnya beli di situ.
Punya kesempatan untuk mengadakan tour.
Untuk buka event.
Untuk menggelar pertunjukan ini.
Sementara banyak teman-teman lain di luar sana yang
Komika-komika juga yang kayaknya nggak punya kesempatan itu.
mereka cuma memanfaatkan media sosial
Memanfaatkan media sosial pada akhirnya.
Di tengah pandemi kayak gini nih.
Ini juga sama pertanyaannya dari netizen, kita buka.
Nah, caranya tetap produktif di situasi pandemi.
Ini pertanyaan yang sama juga.
Gimana teman-teman komika akhirnya produktif?
Dan bisa menghasilkan pendapatan selama pandemi kemarin?
Ya, itu juga sebenarnya pertanyaan yang kami bahas secara internal.
Selain stand up comedian kan.
Saya juga punya.
Salah satunya kami juga promotor stand up.
Terus kami berpikir ini anak-anak stand up comedian.
Banyak banget yang nggak bisa nyari duit dari digital asset mereka.
Karena YouTube-nya subscriber dikit.
Instagramnya juga, gimana mau dapet duit.
Akhirnya kami ciptakan platform sebuah comedy club tapi virtual.
Jadi website sebenarnya.
Tapi orang beli tiket di situ.
Ngelihat jadwal acara komedi di situ.
Nontonnya juga live streaming di situ.
Dan ini jadi solusi yang kami tawarkan untuk Komika.
Sekarang komika-komika jadi bisa manggung lagi.
Jadi mereka antara mereka datang dengan konsep.
Kemudian nanti bagi hasil sama kami.
Mayoritasnya mereka yang bawa.
Atau kami bikin acara dan kami bayar mereka.
Untuk mereka bisa berkegiatan dan ngelawak kembali.
Moga-moga ini jadi platform yang.
Cepat diadaptasi sama masyarakat.
Karena saya sih ngelihatnya.
Abis itu mereka pengen nonton yang lebih edgy.
Karena di YouTube kan kita kan nggak bisa edgy ya.
Karena kan masyarakat kan setiap ada edge-nya sedikit.
Merasa ketusuk-ketusuk gitu.
Jadi emang butuh sebuah lingkungan yang.
Bisa melindungi komedian untuk berpendapat.
Seliar mereka mau.
Makanya lahirlah si comikacomedy.club.
Di mana pelawak-pelawak ini bisa bekerja kembali.
Ada berapa banyak komika di website itu, Nji?
Kemarin udah ada sebentar, acara 1, 2, 3.
Udah tiga acara kemarin.
Total pengisinya kemarin berarti udah.
4 tambah 4, 8 tambah.
4 tambah 4, 8.
4 kali 12, udah 12.
Susah banget gitu.
Udah 12.
Dan nanti tanggal 17 Agustus bakal ada lagi tuh.
Pulang Perang tuh talk show komedi politik.
Antara saya, Rian Ernest, dan Faldo Maldini.
Jadi orang udah bisa beli tiketnya juga di comikacomedy.club.
Intinya kalau pengen lihat kami bertiga.
Menertawakan politik Indonesia.
Nah, di situ deh tuh.
Jadi dan tapi Menuju pilkada ya.
Dan sebenarnya kalau dipikir-pikir.
Kayak banyak juga ya.
Tapi sebenarnya belum sih.
Ini komedi comika comedy club masih baru, masih muda.
Harapannya lebih banyak acara.
Lebih banyak penonton juga di ke depannya.
Oke, ada pertanyaan lagi nih dari.
Gimana kepedulian Bang Panji pada sesama komika?
Yang kena imbas COVID-19 yang kehilangan jobnya? Ya.
Sebenarnya kemarin itu acara perdana kami.
Foundernya komunitas Stand Up Indo. Saya.
Raditya Dika, Ernest Prakasa.
Ryan Adriandhy dan Isman.
Itu harga apa uang tiketnya.
Untuk Stand Up Indo distribusi.
Kepada komika-komika yang membutuhkan.
Dan hasilnya kalau nggak salah 76.
Atau 78 juta rupiah.
Yang kami sumbangkan ke Stand Up Indo.
Untuk Stand Up Indo distribusi kepada komika-komika yang
Benar-benar nggak punya penghasilan sama sekali.
Sementara mereka udah punya anak.
Ada yang punya bayi, nggak punya penghasilan.
Itu salah satunya.
Di luar sumbangan sumbangan personal.
Yang saya berikan kepada teman-teman komika.
Ada lagi pertanyaan, ini.
Karena di rumah.
Karena di rumah aja selama pandemi ini.
Sebenarnya ada dua nih, Rifki.
Sebenarnya ide mah banyak.
Tapi keberanian eksekusinya Rifki mungkin nggak ada.
Karena biasanya orang tuh rata-rata ide mah banyak.
Karena nggak jadi apa-apa, jadi kesannya.
Menguap aja itu ide.
Tapi kalau emang ide yang dipertanyakan sama Rifki.
Saya sih selalu bilang.
Itu adalah buah dari wawasan.
Jadi kalau mau punya banyak ide.
Perluas wawasan.
Dan wawasannya, jangan cuman hal-hal.
Yang ada di industri yang kamu suka.
Jangan cuma perluas wawasan terkait musik jazz.
Buka wawasannya seluasnya.
Iya, musik lain.
Atau bahkan industri lain sama sekali.
Karena Thomas Alva Edison pernah bilang,
Inventor yang baik.
Penemu yang baik.
Itu tugasnya adalah melihat ke industri lain.
Lihat apa yang bekerja di sana.
Lalu coba aplikasikan di industri kita.
Jadi untuk punya ide baru.
Wawasannya harus lintas industri.
Supaya kita dapat ide-ide segar.
Untuk diimplementasikan di industri kita.
Mantap jiwa.
Ada lagi pertanyaan.
Ini juga kayaknya pertanyaan yang sama dari saya.
Oh, ini dia.
Bang, kenapa Abang milih jadi pelawak?
Karena uangnya ada di situ.
Uangnya ada di lawak.
Nah, jadi gini sih sebenarnya.
Kalau orang tanya.
Sebenarnya jawabannya adalah.
Storyteller, pendongeng.
Saya tuh senang cerita.
Nah, tapi beda cerita butuh format yang beda.
Ada format yang tepat.
Untuk sebuah cerita misalnya komedi.
Ada yang format tepatnya adalah.
Ada format tepatnya adalah film misalnya.
Ada yang format tepatnya dalam bentuk YouTube.
Jadi intinya sih saya storyteller.
Tapi ada banyak format.
Ada banyak cerita yang formatnya.
Dan kebetulan memang rezekinya.
Ada di komedi.
Jadi ya saya total di komedi.
Kebetulan masyarakat suka gitu.
Oke, ngomongin jadi pelawak nih.
Kan konten Panji di Instagram Live.
Juga sebelumnya main tebak-tebakan kan?
Nah, gue mau nanya tebak-tebakan nih.
Ah, ger nih.
nanti gantian nih
nanti gantian ya

Oke. Nanti ganti.
Ya. Oke, kita tutup dulu ini. Susah banget. Nah, pertanyaannya adalah.
Kota-kota apa yang warganya nggak sabaran?
Kota-kota apa yang warganya nggak sabaran?
Netizen kalau ada yang mau jawab boleh.
Nyerah, nyerah, apa jawabannya?
Kota-kota apa yang warganya nggak sabaran adalah.
Karena harus.
Sekarang.
Aku.
Ah, lucu.
Oh, banyak yang tahu ya.
Ternyata netizen luar biasa loh. Iya.
Coba sekarang kalau dari Panji. Oke, Panji.
Kota apa yang seneng ngelawak?
Kota.
Katanya seneng ngelawak.
Netizen boleh bantuin coba ya.
lama kalau netizen ditungguin
Ditungguin.
Katanya suka ngelawak kota.
Apa?
Nggak tahu, nyerah.
Tahu nggak kenapa?
Bogor, tahu nggak kenapa?
Ih, kamu lucu banget deh.
Bogor deh kamu orangnya.
Lumayan dong.
Dikit dong, dikit dong, lumayan dikit dong.
Saya orang Sunda tapi kok nggak nyampe ke bodohnya. Allahu Akbar. Ya.
Biasanya kalau yang main-main game kayak gitu.
Kasih tiket nggak sih? Enggak.
Anda berharap tiket dari saya.
Anda beli dong, ditersinggung oleh Panji.
Enak aja. Oke, jadi kalau mau beli tiketnya buat nonton.
Langsung ke tersinggung oleh panji.com gitu ya. Betul.
tersinggungolehpanji com gitu ya
Range-nya di berapa, Nji?
Beda harga sih sebenarnya.
Saya juga lupa harga persisnya.
Ada periode harga normal gitu-gitu deh.
Informasi harganya sih ada di tersinggungolehpanji.com.
Nanti cek aja di situ.
Langsung cek aja ya.
Well, ini udah setengah jam.
Oh, gue punya satu pertanyaan terakhir nih.
Pesan-pesan dari seorang.
Pandji Pragiwaksono buat teman-teman.
Di industri hiburan, industri kreatif.
Yang sekarang lagi struggle banget. Apa? Ya.
Untuk teman-teman kebanyakan.
Di antara kita, terutama karena saya juga ada.
Sering ngobrol sama beberapa pelaku dunia hiburan.
Yang membuat teman-teman gak gerak.
Kondisi akan kembali seperti dulu.
Teman-teman tuh bilang.
Gue nungguin deh, gue nungguin ntar balik lagi kayak dulu.
Penghalang untuk beradaptasi.
Nah, saya mau ngingetin lagi teman-teman.
Kita nggak tahu.
Berapa lama ini akan balik.
Kalaupun balik belum tentu kayak kemarin.
Jadi lebih baik kita mulai.
Proses adaptasi kita sekarang.
Supaya kita cepat matang.
Cepat tahu apa yang mesti dilakukan.
Dan kalau dari yang saya rasakan.
Langsung nanti kalau ketemu sama saya.
Ke dunia hiburan tuh tinggi.
Sebenarnya. Tapi mereka butuh dibantu.
Untuk disediakan format yang sesuai.
Sama mereka. Jadi selamat berjuang.
Selamat berinovasi dan.
Inovasi selalu datang dengan eksperimen.
Eksperimen juga kerap datang dengan kegagalan.
Selama kita terus berusaha sih.
Moga-moga ketemu jalan keluarnya.
Oke, intinya jangan.
Beradaptasi dengan sekarang.
Jangan takut gagal intinya ya.
Ya, betul sekali. Oke.
Panji, terima kasih banyak loh udah gabung. Sama-sama.
Semoga sukses turnya.
Di share di post di YouTube juga kan ya?
Iya, potongan kayak biasa lah ya.
Ya, tahun-tahun lalu ya. Ya, betul sekali. Oke, sip. Pak.
thank you panji terima kasih banyak
Salam buat teman-teman Komika.
Semuanya. Sukses semua. Bye bye.
Yeay, itu tadi.
Pandji Pragiwaksono. Keren banget ya.
Jadi kalau Komika.
Emang walaupun kelihatannya.
Nggak serius walaupun.
Kayaknya hidupnya ngelawak aja, tapi.
Punya kepedulian yang besar.
Punya perhatian yang besar, apalagi.
Dengan yang terjadi saat ini.
Khususnya di Indonesia. Nah, kalau
Ngomongin soal Indonesia nih, kasus per 11.
Kita penambahannya juga masih tinggi.

Sekian untuk kasus positifnya.
Jadi teman-teman yang
Sekarang sudah mulai beraktivitas kembali.
Ke kantor atau mungkin.
Kerja atau sekolah.
Atau sekolah belum buka sih.
Aktivitas apa pun lah gitu ya.
Tetap jaga jarak, tetap pakai masker.
Tetap patuhi protokol kesehatan.
Kita semua saling jaga ya.
Jadi pakai masker bukan untuk melindungi sendiri.
Tapi untuk melindungi orang lain juga.
Terima kasih banyak yang sudah bergabung.
Terima kasih ada Tirep.
Yang juga tadi.
Kirim-kirim pertanyaan yang belum dijawab.
Banyak banget, terima kasih banyak. Ada.
Dian P, Muhammad Hendy.
Kemudian Pak Sopan.
Riz dan Nova, terima kasih banyak.
Besok akan ada teman saya.
Yang akan gabung di.
Chatroom CNN Indonesia. Besok akan.
Yang sampai saat ini masih.
Tertunda. Nah, ini jadi concern.
Banyak orang juga ya, banyak yang.
Kecewa karena penundaan dari.
Rancangan undang-undang penghapusan kekerasan.
Seksual. Besok akan sama.
Jam 2 siang setiap Rabu dan Kamis.
Saya Prasidya Puspa pamit undur diri.
Terima kasih banyak. Stay safe.